Sementara itu, Ketua Umum PBNU Yahya Cholil Staquf atau Gus Yahya menanggapi instruksi Presiden Jokowi.
Untuk melarang jajarannya tidak melakukan acara buka puasa Ramadan 1444 Hijriah.
Menurutnya jika ada buka puasa bersama, sebaiknya dilakukan dengan sederhana dan sebaiknya dibagikan ke masyarakat yang kurang mampu.
Itu kegiatan ya habis terawih itu, buka habis sholat maghrib itu kita udah siap-siap terawih, habis terawih baru kegiatan gitu. Buka bersama itu sumpah, saya sendiri itu paling takut kalau puasa di undang.
Buka bersama itu paling takut. Tidak apa-apa.
Juga apa namanya?
Ya sesuatu yang biasa.
Selama ini juga orang bikin buka bersama itu apa sih?
Kalau bagi-bagi buka untuk fakir miskin itu saja.
Bukan makin miskin.
Untuk orang-orang yang terjebak macet.
Jalan seperti ini, saya kira penting.